Ya udah be, ntar saya bikinin KTP yang baru deh di kelurahan.
Iya. Syaratnya apa aja? Cuma kartu keluarga doang kan?
Nah, itu dia. Babe tuh kudu ngurus surat kehilangan dulu di polsek.
Nanti suratnya dikasihin ke saya buat dilampirkan dalam surat pengajuan KTP-nya, Be.
Lu kagak bisa apa sekalian ngurusin surat kehilangannya ke polsek?
Ya mendingan itu mah Babe langsung aja sendiri ke sana.
Iya be, Surti juga tetep nggak ketemu.
Sama kong, Bobby juga.
Ya udah kagak apa-apa. Sekarang lo bubar dah, masuk.
Kita boleh bubar nih.
Gua mau bubar.
Kesel gua, jadi aja mancing gua jadi batal.
Ya udah, saya juga mau pulang aja. Mendingan bobo Uma.
Tadi gue juga ngomong gitu sama dia.
Terus kamu bilang apa?
Kalau lo mau berantem, berantem aja.
Yang bonyok gue bawa ke rumah sakit.
Masya Allah, Jak, Jak.
Kamu mah tega sama temen.
Masa kamu ngebiarin si John sama si Pur berantem?
Biarin aja dah, gue sebel.
Bang.

Bukan urusan.

Kata papa, Bobby mau dibeliin motor cowok yang warnanya nggak ngejreng.
Yaelah, kapan dibeliinnya?
Katanya sih nanti, tapi bukan hari ini.
Paling juga nggak jadi lagi.
Udah keburu lupa.
Saya jalan dulu ya.
Udah sehat, Pak Haji.
Tadi emak datang ke rumah saya.
Mertuanya si Ojak.
Mantan mertua Pak Haji.
Bukan mertua lagi.
Mak pulang dulu ya.
Terima kasih ya, Mak.
Pak Haji, jalan dulu ya.
Habis dari warung.
Iya, beli kopi, teh sama gula.
Bola.
Mbak Laras mau ke mana?
Mau ke minimarket beli cemilan.
Oh, mau aku temenin?
Gak usah, aku duluan ya.
Mbak Laras, tunggu.
Apa aku mau beliin aku motor baru, motor cowok.
Pantesan dari tadi ketawa terus. Kayak anak kecil nih kamu.
Ntar kalau motor barunya udah datang.
nanti aku beli
Aku anterin Mbak Laras ke depan ya.
Ya udah, aku duluan ya.
Aja. Iya.
Ya dingin, anyep.
Kebetulan lo datang. Emang kenapa, cuy? Anterin gua ke Tanah Abang. Tapi bayar kan, cuy?
Lo pikir gua kagak punya duit buat bayar ojek?
Oke cuy. Update status. Pas mau ngopi, ada customer. CK, CK, cekakak. Buruan. Ya,
Ah, gua udah pasrah dah, Din, sama dompet gua.
Emang isinya apa aja sih, Be, dompetnya? Isinya mah kagak seberapa, Din. Cuma dalam.
Dompet itu ada KTP gua. Ya udah be, gini aja. Kalau cuma KTP Bebe doang, sekarang.
Babe ke rumah Pak RT minta tolong dibikinin KTP baru. Besok juga jadi KTP.
Baru Babe diurusin sama Pak RT di kelurahan. Bener.
Juga lu. Ya udah, kalau gitu sekarang gua ke rumah si RT ya.
Ya kan tadi Ndin udah bilang begitu, Be.
Mah, Bobby belum pulang ya dari warung? Belum. Papa mau ngopi. Iya. Ya udah deh, Mah. Papa ngopi di warung.
Haji Sodik aja ya. Sekalian cari angin.
Eh, Papa. Tunggu dulu. Kenapa? Emang Papa punya duit kalau beliin Bobby motor cowok?
Punya sih mah, kalau cuman DP 500 ribu aja. Cuman yang papa lagi pusingin nih, kalau beli motor baru.
Kan cicilannya mahal, lama lagi. Ya udah mah, nggak usah dibahas itu dulu. Pusing Papa. Papa mau ngopi dulu ya. Papa. Masih jauh, Mas. Dikit lagi juga nyampe, Mas.
Hutan kayu. Iya, bentar lagi juga nyampe.
Ntar kayak dulu lagi. Pas babe lo lewat, dia ngeliat lu lagi ngopi, ngomel dah. Kagak. Babe lagi di rumah Pak RT. Ngapain?
Terus. Iya, astagfirullah. Gue jadi lupa. Ya udah be, ntar saya bikinin KTP yang baru deh di
Kelurahan. Iya. Syaratnya apa aja? Cuma kartu keluarga doang kan? Nah, itu dia. Babe tuh kudu.
Urus surat kehilangan dulu di polsek. Nanti suratnya dikasihin ke saya buat dilampirkan dalam surat.
Pengajuan KTP-nya, Be. Lu kagak bisa apa sekalian ngurusin surat kehilangannya ke polsek? Ya mendingan.
Langsung aja sendiri ke sana. Oh, ya udah kalau gitu, gue jalan dulu ya.
Mas tunggu sini ya, rumah saya di dalam. Nggak bisa masuk kalau bawa motor.
Saya cuma ngambil berkas yang ketinggalan kok. Setelah itu, kita balik lagi ke Rawa Bebek. Bisa?
Kan? Bisa, tapi ongkosnya 140.000. Gampang, nggak masalah buat saya. Ya udah. Mas. Ya, Mas.
Situ namanya siapa? Ondri. Ondri saja. Ondri.
Gula, teh, udah habis. Si Bobby disuruh ke warung kagak balik-balik. Lesan aja lu. Iya.
Apa gue bilang, bener kan? Pasti babe lu ngomel kalau ngopi di mari. Udah dah, biarin aja. Tahu babe lu rempong. Cari siapa ya,
Mas? Anu, Pak, saya tadi bawa penumpang ke sini. Saya suruh nunggu di sini. Katanya orangnya mau pulang.
Ke rumah sebentar ngambil berkas. Tapi sampai sekarang kok nggak muncul-muncul ya, Pak? Namanya
Siapa, Mas? Namanya Ondri. Ondri. Di gang ini kayaknya nggak ada yang namanya Ondri. Kok Bapak tahu?
Lah ya tahu, saya kan RT di sini. 300 kepala warga di sini. Saya hafal semua namanya. Jadi nggak ada.
Yang namanya Ondri? Nggak ada, Mas. Ya udah ya. Minum dulu, Pak. Ya, makasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Be.
Ada Pak Kasim. Iya. Lo Sim. Ngapain mau minta sumbangan buat masjid lagi? Bulan kemarin bukannya.
Gua udah. Kagak be, saya datang ke sini mau nganterin dompet babe yang ketinggalan di WC masjid. Saya
Nemuin dompet Babe di lantai kamar mandi masjid. Mungkin jatuh waktu Babe pakai celana. Ini dompetnya, Be.